Dari Pak Surya sendiri sudah meminta kepada Mas Anies untuk sebelum tanggal 16 untuk mendeklarasikan nama cawapres begitu? Ya, itu.
Kesepakatan bersama, bukan hanya Mas Anies ya. Mas Anies sudah menyampaikan itu kepada ketua-ketua umum.
Ini tinggal rapat bersama untuk ya partai, nanti sore kami akan rapat tim 8 ya di rumah Mas Anies ya.
Itu ya membahas beberapa hal, langkah-langkah ke depan pasca Idul Adha lah khususnya ya.
Jadi ada pendalaman lah.
Mungkin merucut ke cawapres. Pembahasan hari ini juga merucut ke cawapres.
Ya, Pak Surya bilang kita kan sudah mendeklarasikan Anies yang pertama kali, tentu terkait dengan cawapres kita dalam koridor.
Tetap memberikan waktu lah tepatnya ya, dan mencari momentum yang presisi kapan itu akan kita umumkan.
Tapi deadline-nya kan sudah ada ya, 16 Juli maksimal. Dan kita akan lihat juga ini kan dinamika toko sebelah aja masih belum final juga.
Tentu itu juga.
Menjadi preferensi, kita tidak bisa bertepuk sebelah tangan, kita tidak hidup di ruang yang hampa udara, tentu dialektika itu menjadi pentingnya.